Panjenenganipun Bapak Joko Widodo sekalian nyareni wonten ing upacara pasang blekete.
Utawi nginggahaken bleketete arupi janur kanyamsai.
Panjenenganipun Bapak Joko Widodo minggah hondo pengantin. Bleketipe katuraken ingkang garwa.
Tumuli kapasang wonten ing papan piniji.
Menggah wigatos sing sedya utawi dudutanipun kala sampun kula aturaken.
Hanulat duk rikala Nyai Ageng Tarub gadah damel.
Reh dene griyanipun wonten ing caket wana supados asri lan sae.
Sakupeking indriya dipun pasangi.
Inggih menika ingkang nama Bleketipe.
Blarak dipun anyam sae.
Sareng dipun pasangi bleketipe won saking griya.
Satemah para tamu ingkang sami rawuh.
Saged lenggah kanthi remen merdika.
Tumuli penyanipun Bapak Joko Widodo sekalian.
Linuwih rezekinipun lan sanes-sanesipun.
Pari sauri mugi tinenggan rejeki ingkang kathah para tilah lan halal lan thayyibah.
Dene cengkir gading pasemon papaning jabang bayi mugi ingkang palakrama.
Kaparingan momongan ingkang soleh lan solehah.
Kalajengaken.
Ingkang setunggalipun.
Raosipun inggih eco.
Kapirit saking naminipun raja menika satunggaling titahing Allah Subhanahu wa taala.
Kanthi mekaten donganipun piyanipun Bapak Joko Widodo sekalian.
Menika ugi pinaringan derajat pangkat.
Inggil nanging tetep anggadhahi budi ingkang luhur.
Kados kengramanipun.
Putra ingkang badhe palakrama.
Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kami hormati, dodol dawet itu sebenarnya penuh dengan atau syarat dengan makna.
Dawet bentuknya kecil dan bulat, melambangkan bahwa orang mau jodohan. Nggih. Matur nuwun. Mboten susuk nggih, Bu, Artane.
Kalau tidak ada golong giliknya kata atau golong gilingnya rembuk, Satu visi misi dan misi tidak akan terjadi pernikahan. Kula sukani kathah, Bu.
Kemudian dawet dicampur dengan santan berwarna putih. Kemudian diberi juruh, yang benar adalah juruh.
Yaitu sirup dari gula Jawa warnanya merah. Merah dan putih, lambang laki-laki dan perempuan.
Menyatu. Matur nuwun, Bu. Dengan demikian, insya Allah segera diberi momongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo. Nggih, monggo. Mboten.
Kemudian Membelinya dengan uang yang dibuat dari tanah namanya dit kreweng. Sutani kathah niki. Monggo.
Mengingatkan kepada kita semuanya bahwa manusia itu kalau sudah ditimbali atau dipanggil oleh Allah.
Wa Ta'ala, insya Allah akan kembali menjadi tanah lagi oleh karena
Itu selama hidup di dunia hendaklah selalu mengutamakan yaitu kebaikan.
Sekali lagi kebaikan dan kebaikan, kebaikan. Pak Bas mboten tumbas niki. Amin. Pak Bas.
Kemudian Ibu Joko Widodo menjual, ada yang membeli.
Ini adalah juga syarat dengan makna bahwa di dunia ini adalah keseimbangan, keseimbangan hidup. Sing tumbas ya, Tumbas ya, ayo, ayo.
Ada yang jual, ada yang beli.
Ana padang, ana peteng, ana bungah, ana susah. Ana lemu, ana kuru. Nggih. Ana awan, ana bengi dan sebagainya.
Jadi keseimbangan hidup di dunia.
Sekali lagi bahwa ini merupakan keseimbangan hidup.
Ada yang jual, ada yang beli, dan sebagainya dan sebagainya.
Putrane mboten.
Kan tumbas mriki. Maka kalau untuk doa-doa kita sebagai orang muslim. Mumpung tesih kathah lho, Ibu, niki.
Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Diberi kebahagiaan dunia dan akhirat.
Amin, amin, Ibu.
Selama menjual dawet.
Sekolah.
amin sekolah dunia
Ibu Iriana selalu dipayungi oleh Bapak Joko Widodo yang selalu tersenyum.
Selalu tersenyum karena hari ini beliau memang penuh dengan kebahagiaan. Nggih, niki kula sukani Kathah, Bu, cendole. Diiringi doa agar semuanya selalu mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo, Mbak Rina. Nggih. Nggih, amin. Wah, amin, monggo. Menawi wonten ladrang Sri Rezeki, Mas, nggih. Nggih. Monggo, Bu. Ladrang Sri Rezeki. Nika mboten wonten esipun, Bu Ana. Iya. Monggo, tapi seger kok, Bu. Tidak ada es. Nggih. Nggih. Amin, nggih, amin. Nggih, nggih. Monggo, monggo, dilarisi. Larisi, Bu. Barokah, amin, amin, amin.

Mas Bobi benjang menawi sampun menapa mijil wayahipun.
Kirim air siraman pada Mas Bobi untuk siramnya Mas Bobi. Kemudian di